Ini selama masa angkutan Lebaran tahun ini, Daop 8 Surabaya menyediakan hampir 595 ribu tiket. Armada yang dioperasikan di masa angkutan Lebaran ada 49 kereta api jarak jauh, termasuk 8 kereta api tambahan.
Bawah dengan middle income country.
Dan kemudian BI juga bisa melakukan berbagai kebijakan.
Kedai makanan yang satu ini selalu ramai saat siang hari.
Siapa yang sebenarnya sedang ingin memainkan game di sini.
Hal itu menunjukkan jelas sebagai sebuah indikasi terjadinya faksionalisme di internal koalisi perubahan per hari ini.
CNN, sehingga nanti beritanya nggak seram.
Karena ternyata lebih cocok di kulit aku.
Untuk memulangkan semua warga negara yang rentan yang terjebak di Jalur Gaza.
Tiga kali. Itu karena genangan semua gitu.
Biasanya pesen nasi kentang musofa sama telur dadar.